Ikatan Dokter Anak Indonesia melaporkan peningkatan kasus gangguan ginjal akut misterius sejak Januari 2022 ini.
Dalam 2 bulan terakhir terjadi lonjakan kasus sampai lebih dari 100 anak mengidap penyakit tersebut yang belum diketahui penyebabnya.
Investigasi pun masih dilakukan untuk mengetahui penyebab pasti gagal ginjal akut yang dialami oleh 131 anak tersebar di tanah air.
Sudah bersama kami melalui sambungan daring atau sambungan Zoom ada Prof. Chandra Yoga Aditama. Selamat siang.
Prof. Chandra selaku Direktur Penyakit Menular WHO Asia Tenggara.
Salam sehat selalu, Prof Chandra.
Selamat siang, sehat. Ya.
Anda melihatnya untuk fenomena yang terjadi sampai menyita perhatian publik ada 131 anak.
Prof, apakah penyakit gagal ginjal akut ini terjadi memang kebetulan?
Atau memang ada yang membawa virus ke tanah air?
Jadi karena tadi saya disebutkan sebagai pernah kerja di WHO begitu.
Nah, salah satu pekerjaan WHO pada waktu saya di WHO setiap pagi, setiap hari ini adalah memonitor kejadian-kejadian seperti ini.
Quote unquote misterius dari berbagai negara.
Jadi memang dari berbagai negara ada saja laporan di provinsi ini, negara sana, begitu.
Yang kejadian-kejadian yang belum diketahui sebabnya.
Yang perlu kemudian dilakukan adalah melakukan investigasi.
Secara intensif agar sebabnya itu betul-betul diketahui dulu.
Karena kan ini bisa ada beberapa poin.
Yang nomor satu, apakah jumlahnya memang ada peningkatan secara bermakna atau tidak dibandingkan dengan jumlah-jumlah sebelumnya.
Ini kita bersyukur bahwa teman-teman Ikatan Dokter Anak Indonesia yang kemudian melaporkannya ke publik.
Tapi kan saya yakin bahwa Kementerian Kesehatan juga harusnya punya data apakah ada peningkatan angka kelainan ginjal ini atau tidak.
Karena kalau ada peningkatan tentu itu perlu.
Diwaspadai. Naiknya peningkatan itu merupakan alarm bahwa sesuatu telah terjadi.
Itu poin pertama.
Poin kedua, kalau memang ada peningkatan harus cari dulu sebabnya.
Sebabnya bisa sangat bervariasi.
Artinya bisa sangat macam-macam.
Bisa infeksi, bisa sebab sebab yang lain.
Karena itu saya mengusulkan dalam mencari ini kita pertama tentu melihat pasien yang ada di rumah sakit.
Kan beberapa rumah sakitnya rumah sakit besar yang punya fasilitas lengkap.
Sehingga data klinis akan secara jelas bisa dicatat begitu ya, bisa didapat.
Sehingga teman-teman dokter anak mungkin punya gambaran kira-kira seperti apa penyebabnya.
Dan kemudian selain ke anak yang ada di situ, maka keluarganya juga mesti diperiksa.
Dan didatangi juga rumahnya masing-masing karena ini anak ya.
Di rumah itu dicek apakah ada orang lain yang dengan gejala serupa.
Apakah ada perilaku tertentu yang berhubungan dengan gejala itu?
Apakah ada di lingkungan anak-anak itu yang berhubungan dengan gejala itu.
Dengan analisa mendalam seperti ini, biasanya dalam hitungan beberapa hari.
Kalau ada kejadian ini di berbagai
Negara akan ketemu data awal.
Atau kemungkinan awal.
Oh, ini arahnya ke arah sana.
Nah, kalau sudah ada arahnya ke arah sana, baru langkah berikutnya dilakukan.
Sambil kemudian dipertimbangkan.
Kalau ini penyakit menular nanti misalnya.
Maka di dalam aturan internasional yang namanya International Health Regulation.
Maka International Health Regulation Focal Point di Indonesia dapat mempertimbangkan.
Untuk men-share informasi ini ke WHO.
Agar WHO kemudian melihat mungkin ikut berpartisipasi.
Atau bagaimana mendukung Indonesia.
Itu tahap yang berikutnya.
Yang berikutnya lagi.
Kemudian bisa dipertimbangkan apakah sesuatu yang misterius ini.
Masuk dalam yang tiap bulan dilaporkan WHO sebagai DON.
Jadi itu kira-kira tahapnya.
Sambil kita cari penyebab yang pasti.
Dan sampai tentu saja anak-anak yang sakit ini diobati secara maksimal ya.
Walaupun tadi kita lihat di layar.
Salah satu gejalanya adalah tidak ada air seni sama sekali.
Itu kan gangguan ginjal yang berat.
Kalau Anda melihatnya.
Orang tua harus panik ketika anaknya mengalami gejala gangguan buang air kecil?
Karena sebelumnya ada gejala demam, batuk, diare, pilek, dan muntah.
Sehingga harus ada antisipasi yang cepat dilakukan.
Terlebih dahulu ke puskesmas.
Mungkin mengecek atau bagaimana ya seharusnya?
Yang harus dilakukan oleh orang tua jika didiagnosa sebagai gagal ginjal?
Kita jangan panik.
Ada informasi apa pun.
Saat ini informasi kesehatan.
Tadinya mungkin orang tidak terlalu memperhatikan informasi kesehatan.
Tapi karena ada COVID,
Kalau ada informasi kesehatan langsung disebar dan beredar di semua WhatsApp group seperti ini.
Jadi kita jangan panik.
Kita cari dari sumber-sumber yang benar.
Itu nomor satu.
Kalau memang ada keluhan.
Maka ada baiknya kita ekstra hati-hati saat ini.
Kalau ada keluhan-keluhan seperti yang disebutkan tadi.
Bagus untuk berkomunikasi gitu.
Sekali lagi ini sesuatu yang masih dicari ya.
Kita belum tentu juga ini sepenuhnya misterius.
Barangkali ada sebab yang lebih konkret nantinya.
Tapi kita waspada tentu baik saja.
Cuma kita memang jangan panik.
Kita dapatkan informasi-informasi yang benar.
Tapi memang orang tua bisa berhubungan dengan petugas kesehatan.
Kalau memang ada hal seperti ini.
Jangan juga menduga kalau ada demam, batuk, pilek, diare.
Kemudian itu pasti berhubungan dengan.
Ini belum tentu begitu ya.
Tapi tetap waspada.
Kalau Anda mencermati sejauh ini.
Di beberapa rumah sakit di tanah air.
Apakah sudah ada sosialisasi?
Mengenai penanganan kasus gagal ginjal ini.
Karena kalau kita lihat ya.
Catatannya sudah 14 provinsi yang terkena gagal ginjal.
Ya, saya tidak tahu apa yang sudah dilakukan di rumah sakit secara spesifik.
Rumah sakit satu dengan rumah sakit lainnya.
Tapi saya percaya.
Teman-teman saya yang bekerja rumah sakit.
Itu kan mereka melakukan penanganan pada pasien di depan mata.
Tapi juga memberikan penyuluhan kesehatan.
Di rumah sakit itu ada program yang namanya PKMRS.
Penyuluhan kesehatan masyarakat rumah sakit.
Di mana hal seperti ini dikomunikasikan kepada pasien atau keluarga pasien di rumah sakit.
Tapi sekali lagi yang menarik adalah ini kan.
Yang menyebut 14 provinsi macam-macam ini kan.
Ikatan Dokter Anak Indonesia ya.
Jadi kita mengapresiasi alertness mereka.
Ada teman-teman saya dokter spesialis anak.
Ada sesuatu yang berkembang, mereka cepat.
Kemudian kewaspadanya muncul.
Ini saya kira suatu bentuk yang bagus.
Untuk segera mendeteksi situasi apa yang terjadi.
Dan saya kira teman-teman dari Kementerian Kesehatan atau Dinas Kesehatan.
Juga berjalan bersama-sama Dokter Anak Indonesia.
Sehingga 14 provinsi itu kemudian bisa menjelaskan.
Apa yang sebenarnya terjadi.
Dan selain di 14 provinsi itu,
Maksud saya selain di rumah sakit yang di 14 provinsi itu.
Kan kita rumah sakit ada ribuan, 2 ribuan di Indonesia ini.
Tentu Kementerian Kesehatan juga perlu mencari data di rumah sakit lain.
Apakah kasus ini hanya terjadi di 14 ini?
Itu atau juga ada di fasilitas kesehatan lain.
Jadi data komprehensif akan sangat diperlukan.
Nantinya tahap berikutnya tentu akan lebih mendalam.
Laboratorium, dan sebagainya.
Kalau Anda melihatnya juga dari gagal ginjal akut misterius ini,
Apakah juga ada efek dari COVID-19 ya, Prof?
Apakah harusnya pembiayaan ditanggung juga oleh pemerintah nantinya?
Jika memang ini merupakan efek dari COVID-19.
Sekali lagi seperti sudah dituliskan di berita.
Kita mesti cari dulu sebabnya apa ya.
ada yang mengatakan covid sembilan belas
Ada yang berhubungan dengan cerita di Gambia.
Jadi ada agak terlalu banyak kemungkinan saat ini.
Jadi kita belum, jangan jump to conclusion.
Biasanya sih dalam hitungan hari.
Kata-kata misterius ini bisa dihilangkan.
Artinya paling tidak sudah ada penjelasan awal.
Yang menjelaskan sebabnya apa.
Sejauh ini kan COVID-19 ini kan.
Sudah ada di dunia hampir 3 tahun.
Dan sejauh ini sepanjang yang saya tahu,
Belum ada hubungan antara COVID-19.
Dengan kasus ginjal akut pada anak.
Di berbagai tempat lain.
Tapi ya kita mesti nilai.
Apa yang terjadi pada kasus di Indonesia ini.
Dan saya kira langkah cepat perlu dilakukan.
Dan sebelum saya lupa,
Nanti pada ujungnya.
Kalau situasi ini sudah tertangani dengan baik.
Tentu teman-teman saya, dokter anak.
Juga akan membuat laporan ilmiah.
Sehingga dipublikasi di jurnal ilmiah internasional.

Dunia bisa belajar juga.
Dari pengalaman Indonesia.
Itu yang selalu dilakukan di berbagai negara.
Kalau ada kasus-kasus misterius seperti ini.
Kalau Anda katakan Anda juga.
Menghubungi rekan Anda.
Yang bekerja sebagai dokter anak.
Untuk menyimpulkan dari analisa.
Dugaan gagal ginjal akut misterius ini.
Tapi apa yang disampaikan ke Anda?
Dari temuan mereka sejauh ini?
Kita dokter ini kan berteman satu dengan lainnya ya.
Jadi tentu saja.
Saya punya teman berbagai jenis spesialisasi.
Jadi kemarin saya hubungi beberapa dokter anak yang senior.
Dan mereka juga mengatakan.
Oke, terima kasih.
Kita akan dalami lebih dalam.
Apa sebenarnya yang terjadi.
Mereka akan lihat dari sudut.
Kan dokter anak ini juga ada subspesialisasi macam-macam.
Jadi saya kira mereka masih bekerja dengan sangat sangat aktif.
Dan semua teman-teman saya.
Adalah aktivis dari Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Jadi saya percaya.
Dalam waktu tidak terlalu lama.
Kita akan mendengar berita yang lebih jelas.
Cuma sekali lagi.
Selama proses ini berjalan.
Maka kita dengarkan informasi yang benar.
Dan selama proses berjalan.
Anak-anak yang sakit untuk mendapatkan penanganan maksimal.
Dan keluarga dan lingkungan sekitarnya.
Dari sekarang atau mungkin sudah dilakukan.
Silakan Kementerian Kesehatan.
Kalau ingin menginformasikan hal ini.
Kalau memang dianggap perlu.
Kalau saya kutip dari Dinkes.
Yang menyatakan bahwa sejauh ini.
Masih belum ditemukan.
Yang menyebabkan terjadinya gangguan ginjal akut.
Tapi kalau Anda bisa kasih.
Gambaran ke publik.
Apa yang harus dilakukan?
Agar penyebaran ini tidak semakin masif.
Di beberapa wilayah yang ada di Indonesia?
Sebelum bicara penyebaran masif atau tidak masif,
Laporan 14 provinsi itu kan.
Belum tentu juga.
Kejadian yang sesaat.
Menyebar ke 14 provinsi.
Itu bisa saja akumulasi dari beberapa waktu sebelum ini.
Selain data klinik.
Sakitnya seperti apa.
Maka perlu dilihat tren penyakit.
Itu yang saya katakan dari tadi.
Jadi perlu dilihat tren penyakit dari waktu ke waktu.
Di tiga tempat.
Tren penyakit di rumah sakit itu.
Apakah memang ada penaikan?
Tren penyakit di provinsi itu.
Di daerah itu.
Dan yang ketiga juga sangat penting.
Adalah tren penyakit.
Di lingkungan dia.
Makanya saya sangat menganjurkan.
Tim langsung turun ke lapangan.
Berapa anak itu untuk.
Bagaimana situasi di rumahnya masing-masing.
Supaya kita dapat gambaran komprehensif.
Jadi jangan hanya yang di rumah sakit.
Tapi juga turun ke lapangan.
Untuk segera bisa menjawab.
Judul misterius ini mudah-mudahan.
Bisa terjawab dalam waktu tidak terlalu lama.
Soal jenis pemeriksaan apa yang dilakukan.
Itu akan tergantung dari penyakitnya.
Saya yakin teman-teman dokter anak.
Sudah sangat menguasai.
Dan kalau ini ada di beberapa provinsi.
Yang barangkali memerlukan pemeriksaan laboratorium.
Yang lebih mendalam.
Maka bisa dikomunikasikan.
Dengan pusat-pusat laboratorium yang lengkap.
karena ada covid sembilan belas
Maka kelengkapan juga sangat memadai.
Sampel bisa dikirimkan ke pusat pusat laboratorium.
Yang lebih lengkap kalau diperlukan.
Artinya bisa disimpulkan ya dok,
Bagi orang tua tidak perlu panik.
Deteksi dini perlu dilakukan.
Dan juga tentunya prokes diperketat ya.
Begitu ya, Prof Chandra?
Ya, kalau tidak perlu panik itu benar.
Kita waspada kalau ada keluhan.
Berkonsultasi petugas kesehatan itu benar.
Kalau soal prokes COVID-19.
Tentu kita memang saat ini masih pandemi.
Walaupun kasus sudah melandai.
Kita tetap harus jaga.
Mudah-mudahan betul-betul pandemi ini bisa segera membaik.
Tidak terlalu lama lagi.
Terima kasih atas analisa Anda.
Dan masukan Anda bagi publik.
Tentunya ini menjadi perhatian di tanah air.
Karena sudah ada 131 anak yang diduga gagal ginjal akut misterius.
Terima kasih Prof. Chandra Yoga Aditama.
Direktur Penyakit Menular WHO.
asia tenggara dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh
Waalaikumsalam, terima kasih.